Ya udah, sekarang mendingan kita semua bergegas untuk masuk kamar Indra.
Oke, oke, kalau gitu sekarang kita bagi bagi tugas aja ya.
Berhubung di sini saya Ustadz Musa yang mulia paling santun.
Saya memutuskan bahwa saya akan masuk belakang.
Pasrikiti aja duluan.
Ya, masih dipatok duluan.
Anggap aja pengalaman.
Pengalaman guru yang berharga.
Lah, pengalaman patok ular.
Ya udah gini aja, gini gini.
Anak-anak sama Pak De tunggu di luar.
Nah, saya, Ustadz Musa sama Pak Srikiti masuk ke dalam.
Ah, si Juju minum air hangat.
Itu namanya bawa labu dalam gua.
Ya udah kalau gitu sebelum kita masuk kita baca doa dulu.
Supaya kita selamat dan aman di dalam ya.
Ya, jadi mohon maaf Pak Ustadz ya. Saya duluan sama anak-anak.
Jauh-jauh ya, Pak De.
Ke Surakarta ke rumahnya Haji Riki.
Kita detektif Kunanta siap untuk menyelidiki.
Kalau ke rumah Haji Riki jangan lupa bawa peti.
Kalau bawa peti jangan lupa bawa galah.
Udah hati-hati, jangan lupa pakai bismillah.
Nah, ini dia.
menyelidiki dimulai dalam tiga dua satu
Gak ada apa-apa.
Kenapa Mas Srikiti? Ada apa?
Ada semut lagi pada ngopi.
Kalau dilihat dari segala sudut.
Dari mulai sudut yang 180 derajat sampai 360 derajat.
Sepertinya kamar ini aman aman aja.
Tidak ada sesuatu yang mencurigakan. Ulala.
Coba menoleh ke belakang.
Ustadz, salah.
Belakang. Nah. Oh, buntut ular.
tahu.
Kalau buntut ular mah masih aman.
Kan putusnya doang.
Ustadz, biasanya kalau ada buntutnya itu ada kepala.
Iya. Lah kalau palanya?
Ya kalau palanya baru bahaya. Begitu ya?
kan kan kan
Tapi tar dulu, tar dulu.
Kalau ada buntut.
Berarti ada kan?
Ah, begini aja.
ustadz tenang aja
Saya congkel.
Saya congkel dulu. Saya intip.

Saya nggak kena.
Lah, apa sih?
Positi itu kalau masuk ucap salam pelan pelan aja.
Kita itu lagi menyelidiki sesuatu.
Konsentrasi kita jadi.
Pelan-pelan.
pelan pelan aja pelan pelan
Positi kalau ngucap salam.
Tadi biasa aja.
Saya salam kenceng salah.
Saya pelan salah.
Terus kudunya bagaimana?
seperti bocah habis kelelek
Dari luar saya denger.
Saya jadi terharu.
Iya, maksudnya terkasget.
Daripada kaki.
Mendingan kasbon.
Kalau terharu keluar air mata gitu.
Ya itu maksudnya.
Ini emang ada apaan sih?
Pada ngumpul di sini.
Itu kita lagi menyelidiki sesuatu yang sangat mengerikan.
Lebih serem daripada setan.
Setan nggak kelihatan.
Ini lebih serem lagi.
Lagi positi ngapain di sini?
Saya ke sini mau ngambil cucian.
Udah kalau mau ngambil.
Saya ngeri anak-anak pada gatel doang.
Ya paling.
Gegarukan doang.
Positi boleh ngambil apa aja di kamar ini.
Ranjangnya kalau perlu bawa.
Itu lemari bawa sama Ustadz Ridwan.
kalau perlu bawa
Cuman jangan mengambil apa yang ada di balik guling itu.
Sebab di balik guling itu.
Ini tahu nggak apa?
tegak tahu pak
ya udah baik lagi aja kalau nggak tahu
Oh, balik lagi.
Oh, itu yang melet-melet ya?
Jadi saya jawab yang mana nih?
Yang lidah apa yang tangan?
Yang mana aja.
Kalau begini ada begininya.
Pokoknya Positi baik Ponunung.
Ini urusan saya kalau cuci-cucian, Pak Ustadz.
Gimana sih ini Pak Ustadz ya?
Biar saya aja yang ngambil deh.
Astagfirullahaladzim.
kita mau pak
Apa-apa.
Cuman ikat panggung.
Ini nggak ada lidahnya, Ustaz. Nggak ada lidah.
Bisa mengagetin ya.
Kita pastikan bahwa kamar ini aman ya.
Sekarang posisi sama Ponunung.
Silahkan kalau mau ngambil spray guling segala macam.
saya mau keluar dulu ya
Benahin semua, jangan sampai kagak. Ya. Ya, ilah pakai nabrak lagi. Babe kan?
yaudah gak ngapa ngapa
Yang penting resep banget.
Pakai digembok begini.
tenang kalau begitu bawa bawa naik aja
Cilok, ngapain pakai naik-naik pagar begitu?
Sembarangan aja lo, bukain pintu dulu.
Sembarangan aja lu.
Gue bebek buat rasa mulut lo.
Lah kalau bukan tukang cilok,
Lo ngapain diri pakai di depan pagar begini?
Aduh, aduh, gue masuk ke dalam.
Kapan belum saya ngomong saya bilang jelas.
Kalau saya boleh tempe, bukannya tempe.
Apa maksud dan tujuan Anda?
Waduh, waduh, waduh.
Lu belum tahu gua. Ah.
Yang tanahnya bejejer.
Oh, itu tanah bapak.
Tanah orang lain. Ya tanah gua lah.
Gua kepret lo, sembarang gua keruak buat rasa lo.
Udah, ntar gua ke dalam.
Dituntun begitu boleh gua.
Ketahuan sih pakai.
Dulu. Gua gendong anak gua.
Kudu digendong, kudu digendong.
kayak bu aja mau disusuin
Poin.

kita jalan aks panda
jadi apa yo